Bandung tidak hanya memiliki gedung-gedung tua yang terkenal dengan gaya arsitektur peninggalan Belanda.
Di Bandung juga ada masjid unik dengan nuansa Tionghoa seperti Masjid Al-Imtizaj.
Masjid Al-Imtizad atau Ronghe dalam bahasa Tionghoa memiliki arti pembauran.
Tak lain sejak dibangun pada 2010 lalu, masjid ini bertujuan untuk menyatukan para mualaf di kota Bandung.
Khususnya warga Tionghoa dengan Muslim pribumi.
Bangunan masjid ini memiliki perpaduan antara wihara atau kelenteng dengan masjid.
Warna merah mencolok dan ornamen khas Tionghoa berpadu dengan simbol keislaman.